Kalau begitu, kita mempunyai masalah yang sama dengan alasan yang berbeda.
Kalau bukan karena diselamatkan oleh ayahanda.
Mungkin aku sudah mati di tangan mereka.
Aku akan menghabisimu, Siliwangi.
Kau akan kubuat menjadi abu.
Lebih baik kita cari orang bertopeng itu.
Untuk tuntaskan balas dendam kita dan membunuhnya.
Dia tidak jauh dari sini.
Seingatku Ki Wilata tinggal di sini.
Bagaimana kalau kita periksa ke dalam?
Tidak ada barang berharga di sini.
Jadi percuma kalian kalau mau merampok.
Kami tidak ingin merampok.
Kami bukan orang jahat. Mana ada orang jahat.
benar kiwilata kami bukan orang jahat
Akan membuktikan kalian orang jahat atau bukan.
Mawar Bodas. Siapa kamu sebenarnya? Aku Putri Kartaseta. Putri Kartaseta. Maaf Ki Wilata, jika kedatangan kami mengganggumu.
Bantuanmu memberikan kami tambahan ilmu agar kami bisa menghentikan kejahatan.
Orang-orang kandang wesi. Lagi-lagi mereka. Benar, Ki Wilata. Kejahatan.
Aku bersedia mengajarkan kalian karena aku berhutang.
Menyerah agar aku lebih mudah untuk membunuhmu. Lebih baik saya mati daripada menyerah.
jadi karena dukungan yang ternyata hadir dari anak squared
Menyelamatkanmu. Aku tahu Wistapati itu orang yang jahat.

Kau tidak akan bisa lolos dari kematian.
Bicara apa dia? Telingaku masih sakit sekali. Sampai ke
Kesulitan untuk mendengarnya. Aku tidak bisa tinggal diam.
Aku harus mengeluarkan pedang Zulfikar.

Sangat jauh, tapi aku tetap semangat.
Kok berani-beraninya anak kecil ada di hutan?
Di sini kan angker dan banyak perampoknya.
Jadi kamu Raden Walang Sungsang.
Saya sering mendengar nama kamu.
Tapi kenapa Raden ada di sini?
Aku ditangkap oleh para penjahat.
Tapi untung saja aku masih bisa kabur.
Wah, ini kesempatan emas, Kang.
Kalau kita bawa Raden Walang Sungsang ke Pajajaran.
Kita akan mendapatkan hadiah yang sangat besar.
Kalau kami mengantar Raden ke Pajajaran.

Kasih, Paman.
Aku senang sekali paman bisa menolongku.
Aku memang ingin cepat sampai.
Dan bertemu dengan Ayahanda Prabu.
Dan Ibunda Subang Larang.
Ternyata kau di sini, Walang Sungsang.